Itu yang anaknya bererot.
Hilangnya di mana, Tin?
Gak jauh dari rumahnya, Pok.
Ngumpet kali, Tin, bukannya hilang.
Nah, iya bener tuh.
Lagi main tak umpet kali sama kakak-kakaknya.
Udah dicari ke mana mana gak ada, Pok.
Kakak-kakaknya ditanyain gak ada yang tahu.
Masa iya diculik sih, Nyak, di kampung kita?
Kemarin dapat pagar loh.
Sejak ketemu sama Ratih.
Ada apa, Mbak Rahma?
Amira hilang, Pak RW.
Memang orang tuanya tidak menjagakan daripadanya.
Kenapa kalian terdiam tidak berkeming daripada apa adanya?
Kami teh bingung mau jawab yang mana dulu, Pak RW.
Bang Muhid dan Bang Rizal berbaikan.
Si Amira, anaknya Rahma, hilang.
Indri, lihat Amira nggak?
Enggak. Si Almira hilang.
Amira anaknya Bu Rahma.
Deket rumah dia lah.
Mana gua tahu.
Ayo kita bantu cari.
Yuk Indri yuk.
Indri pulang duluan ya, Tante.
Saya umumin di masjid ya, Pak RW.
Supaya orang tahu.
Penculiknya nanti ngedenger.
Pak RW, gimana kalau kita berpencar?
Muhram, lu jaga pintu masuk kampung.
Siap, Pak RW.
Kalau gua belum selesai ngomong, lu jangan jalan.
Dengerin sampai gue selesai ngomong baru lu pergi.
Siap, Pak RW.
Lu jaga pintu masuk kampung.
Periksa semua yang lu curigain.
Giliran udah selesai, lu nggak jalan-jalan.
Oh, siap.
Pegel gua sama si Muram.
Lu tanyain semua sama supir-supir angkot.
Siap, Pak RT.
Amira, kamu suka nonton kartun enggak?
Ya udah kalau gitu kita makannya sambil nonton kartun ya.
Amira, anak.
Rahmah hilang, Mak. Kato.
Di depan ada orang lagi bangun gedung.
Model sekarang udah gak zaman, Mas.
Kalau di Jakarta, semua gedung dibangun pakai tumbal.
Jakarta udah nggak ada penduduknya, Mas.
Terserah kalau nggak percaya.
Kok gue jadi takut juga ya?
Amira anaknya Bu Rama hilang.
Kamu telepon kakak-kakak kamu suruh pulang.
Kampung ini udah gak aman nih.
Tapi curiganya tuh kenapa?
Mungkin gak sih kalau uangnya tuh buat cewek?
Tapi kan yang gue lihat laki lu baik-baik.
Kagak mata keranjang.
Sini, sini duduk dulu.
Gue yang duduk. Siapa, Tin?
Amira yang anak kecil?
Itu yang anaknya bererot.
Hilangnya di mana, Tin?
Gak jauh dari rumahnya, Pok.
Ngumpet kali, Tin, bukannya hilang.
Nah, iya bener tuh.
Udah dicari ke mana mana gak ada, Pok.
Gak ada yang tahu.
Di kampung kita.
Bisa jadi, Pok. Soalnya.
Sekarang teh ada tukang jamu misterius.
Tukang jamu siapa?
Kayaknya lu kesel banget deh sama dia.
Sebentar doang, Pak RW.
Mas, jangan keluar.
Amira sudah nggak ada.
Lu ada denger suara?
Enggak, Pak RW.
Sama si Dewi.
Kalau ada suara.
Si Doi pasti denger.
Si Dewi nggak denger apa-apa, Pak RW.
Loh, bukan sampean.
Namanya baju rumah.